Ratusan warga desa Sebapo, Kecamatan Mestong, Kabupaten Muaro Jambi,
Rela antri di saat terik panas di lapangan olahraga desa.
Guna memperoleh air bersih gratis Selasa pagi.
Warga dengan tertib menunggu pengisian ember, drum,
Ataupun jerigen air yang dibagikan Polda Jambi.
Aini, seorang warga Dusun Kenanga, Desa Sebapo,
Mengaku air sumur sudah kering.
Kalaupun bisa diambil airnya keruh, berbau, tidak layak bagi kesehatan.
Hermi Saputra, Camat Mestong mengaku 12 dari 14 desa.
Serta satu kelurahan di Kecamatan Mestong.
Sudah sebulan ini.
Darurat air bersih.
Bantuan air bersih tidak hanya datang dari pemerintah daerah.
Namun juga dibantu Polda.
Itu pun masih kekurangan.
Ya, lebih kurang 1 bulan ini, Pak, yang sudah mengalami kekeringan.
Tapi di akhir-akhir ini sudah begitu parah.
Kalau satu bulan yang ke belakang itu masih bisa ada airnya gitu. Ya.
Walaupun ditunggu sekian jam ada air lagi.
Kering, ditunggu ada air.
Sekarang nampaknya nggak bertambah airnya.
Darurat air bersih ini membuat Polda Jambi
Menggeber bantuan air bersih gratis bagi warga.
Yang jelas sekarang masyarakat telah merasakan itu.
Dampak dari kemarau, sumur-sumur telah kering.
Masyarakat sekarang kekurangan air bersih.
BPBD Pemda Muaro Jambi maupun Polda Jambi secara bergantian.
Menyalurkan air bersih untuk membantu warga yang terkena dampak kemarau.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.